Kegiatan mendaki gunung-gunung tinggi terkenal dan menantang di dunia tidak hanya identik dengan kaum pria.
Sudah banyak perempuan pendaki yang mampu menaklukkan puncak-puncak tertinggi di dunia.
Yang dikenal dengan The Seven Summits.
Namun di tengah aktivitas ekstrim ini tersimpan banyak resiko dan tantangan yang harus dihadapi.
Bukan cuma keselamatan hidup yang dipertaruhkan, tapi juga banyak hal yang harus dipikirkan.
Lalu apa saja suka duka para perempuan pendaki dan kiat-kiat menaklukkan puncak gunung tertinggi?
Insight akan membahasnya kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Naik, naik ke puncak gunung, tinggi, tinggi sekali.
Potongan lirik lagu anak-anak yang begitu melekat di benak kita.
Tampaknya mulai dilakukan oleh kebanyakan orang.
Saat ini, olahraga mendaki gunung kini tidak lagi mengenal usia ataupun jenis kelamin.
Olahraga yang tergolong ekstrim ini kini seakan lumrah bagi sebagian orang.
Mereka berlomba lomba untuk mendaki puncak puncak tertinggi di negeri sendiri ataupun di negara lain.
Diansyah Putri Fitri Handayani, pendaki asal Sumatera Utara ini.
Memiliki tekad untuk menaklukkan tujuh puncak tertinggi di dunia.
Termasuk gunung di kutub utara dan selatan.
Ia tengah menjalankan misi dalam ekspedisi The Explorers Grand Slam.
Dan berniat menjadi perempuan Asia Tenggara pertama.
Yang dapat menyelesaikan perjalanan penuh tantangan ini.
Kegiatan mendaki gunung yang ekstrim serta penuh resiko.
Kini tak hanya dilakukan oleh orang dewasa.
Anak-anak pun mulai tertarik untuk menaklukkan puncak tertinggi.
Kansa Syahla.
Mulai mendaki gunung pada usia 5 tahun.
Bromo menjadi gunung pertama yang didaki bersama ayahnya.
Tidak berhenti sampai di situ.
Sejak April 2018.
Kansa melakukan pendakian ke tujuh puncak Nusantara.
Seperti Rante Mario Latimojong, Kerinci, Semeru, Binaya,
Hingga akhirnya berhasil menaklukkan puncak Rinjani dan Gunung Bukit Raya.
Kemauan yang kuat dan usaha gigih.
Membawa Kansa menaklukkan puncak tertinggi di Indonesia.
yakni Kartens Piramid pada 15 Juli 2017.
Medan Kartens yang menantang tak membuat semangat Khansa memudar.
Pendakian yang memakan waktu hampir 5 hari itu.
Akhirnya berhasil dilakukan oleh Kansa.
Berbagai rintangan, perubahan cuaca yang sulit diprediksi.
Tidak mematahkan semangat para Srikandi Ibu Pertiwi.
Dalam menaklukkan puncak puncak tertinggi.
Baik di Nusantara.
Dibutuhkan kepercayaan diri yang tinggi.
Membangun mental dan fisik yang kuat.
Serta perencanaan yang matang.
Untuk mampu menaklukkan puncak gunung-gunung tertinggi penyangga langit.
Ya, salah satu misi ekspedisi mendaki yang paling menantang di dunia adalah
Ekspedisi yang baru berhasil dipecahkan oleh 58.
Orang di dunia ini mewajibkan pendakian 7 gunung di 7 benua.
Serta dua kutub.
Kutub Utara dan Kutub Selatan.
Nah, salah satu pendaki negeri ini yang sedang bersiap menjadi orang Indonesia.
Dan juga perempuan dari Asia Tenggara pertama yang akan menaklukkan ekspedisi ini.
Sudah ada di samping saya.
Dan seperti apa persiapannya, pengorbanannya, dan tantangannya.
Insight kali ini berbincang bersama Putri Handayani.
Pendaki asal Sumatera Utara yang merupakan pendaki puncak dunia.
Desi, baik.
Putri sekarang lagi.
Kita ramai membicarakan Putri karena prestasinya itu yang luar biasa ya.
Pertama, untuk mendaki gunung bagi siapa pun itu sangat menantang ya.
Dan memerlukan persiapan, keberanian, dan segala macam peralatan dan sebagainya yang cukup rumit ya.

Perempuan asal Indonesia.
Dan kalau tidak salah sekarang hampir halfway ya dari Grand Slam itu sendiri.
Halfway ya, masih jauh sih ke berasanya gitu.
Mungkin kita cerita sedikit dulu mengenai Grand Slam ini.
Karena banyak yang kita belum ketahui ya.
Ternyata ya kalau Seven Summits kan kita sudah sering mendengar ya.
Ada 7 puncak gunung yang dianggap tertinggi di dunia.
Nah, Putri kalau tidak salah sudah mendaki tiga dari tujuh itu.
Dan juga ada dua kutub ya, kutub utara dan the polar dan kutub selatan.
Ini mungkin bisa cerita sedikit Grand Slam itu dan kenapa ini menjadi sesuatu yang jarang sekali yang bisa melakukannya.
Dan kenapa Putri sendiri tertarik?
Jadi seperti Mbak Desi bilang tadi, kalau 7 puncak dunia mungkin udah pada familiar gitu ya.
Tujuh puncak tertinggi di tujuh benua.
Explorer Grand Slam ditambah Kutub Utara, Kutub Selatan.
Nah, dia itu challenge-nya bukan altitude.
Tapi biasanya secara fisik gitu.
Karena dia ekspedisinya benar-benar expedition style yang kebanyakan nggak ada porter.
Jadi kita harus bawa sendiri dan dibawanya itu di backpack dan di sled kita tarik.
Dan kalau Kutub Selatan dia less challenging daripada Kutub Utara karena dia masih di landmass gitu ya.
Masih di lempengan benua.
Tapi di Kutub Utara nanti dia itu kan di ocean, di Arctic Ocean kan.
Jadi banyak es yang pecah gitu.
Jadi kalau cuacanya jelek juga kita bisa lewat gimana gitu kan.
Nah, Explorer Grand Slam ini sendiri ada dua gitu.
Kalau yang last degree itu pendakinya diwajibkan untuk melakukan penjelajahan dengan kaki atau ski dari 89 derajat ke 90 derajat south atau north ya gitu.
Tergantung kutubnya yang mana.
Kalau yang full expeditions dia benar-benar dari coastline, dari titik darat terakhir ke sana.
Itu biasanya makan waktu sampai 2 bulan gitu.
Jadi kalau saya lihat dokumentasi-dokumentasi penjelajah yang udah pernah ke sana, malah ada yang ketemu sama polar bear gitu kan.
Terus ada yang harus walaupun kelihatannya cuma ngelewatin apa air sedikit, tapi kan yang dinginnya minta ampun.
Dan hanya sedikit sekali orang yang pernah melakukannya.
Kalau tidak salah hanya 50.
Tapi Putri sendiri, kenapa?
Karena dari 7 summit itu Putri sudah ke Kilimanjaro dan di sini di belakang kita Elbrus ya.
Di Rusia dan tentu saja lebih dekat ke rumah ya di Kartens.
Kenapa, apa yang membuat Putri itu tertarik untuk mengikuti ini?
Sebenarnya sih kalau Putri tuh nggak ada kayak light bulb moments gitu, nggak ada gitu ya.
Tapi bangun suatu hari, aduh, saya mau melakukan.
Jadi orang-orang juga banyak nanya, kok kenapa tiba-tiba mau begini gitu.
Jadi sebenarnya nggak tiba-tiba juga.
Kalau itu sebenarnya cuma natural progressions gitu.
Karena dari kecil, dari SMP kan ikut pramuka gitu.
Terus Pramuka udah mendakinya ya Sibayak, Sinabung karena dari Sumatera Utara gitu kan.
Terus SMA sempat terhenti, terus kuliah ikut Pecinta Alam lagi.
Nah, terus setelah kerja, kebetulan saya juga kerjanya di bidang yang apa, menjelajah gitu.
Karena saya lama di offshore, di pengeboran minyak bumi.
Jadi memang kayaknya jiwanya udah pengen lihat sana, lihat sini yang
Dengan alam ya.
Dekat dengan alam dan suka gitu outdoor gitu.
Atau mungkin malah masuk kerjanya begitu karena udah dari dulu sukanya begitu gitu kan.
Terus jadinya waktu kerja, alhamdulillah saya dapat international assignment.
Jadi bisa ke mana-mana.
Jadi kalau lagi ditugasin ke Jepang, saya oh ke Gunung Fuji dulu gitu.
Ke Inggris, oh saya ke gunung ini gitu.
Nah, terus lama-lama ya gunungnya semakin besar dan semakin besar.
Sampai akhirnya waktu itu mau ke Kilimanjaro.
Terus saya pikir, oh ya, Kilimanjaro salah satu Seven Summits gitu.
Jadi kalau udah set goal untuk ini, I might as well do it all gitu kan ya.
Tapi insya Allah achievable gitu kan ya kalau kita.
Jadi sudah untuk Grand Slam ini sudah berapa lama waktu yang berjalan?
Goalnya waktu itu benar-benar mau nge-set itu akhir 2015 sebelum naik ke Kilimanjaro.
Which is yang pertama untuk yang Seven Summit ya.
Jadi ini harus ada, harus registrasi dan harus ada semacam ininya lah untuk mengikuti istilahnya Grand Slam ini.
Atau siapa saja sebenarnya bisa punya mimpi suka mendaki dan oke, saya akan Siapa.
Saja yang punya mimpi sebenarnya bisa, bahkan bukan pendaki pun saya pikir bisa.
Jadi saya tuh sering ketemu kalau mendaki, apalagi di Kilimanjaro gitu kan ya, orang-orang yang benar-benar kalau di luar kan itu charity climb sangat populer gitu.
Jadi mereka selalu climb for a cause gitu. Dan orang-orang yang saya lihat climb for a cause itu banyak kan bukan pendaki justru.
Tapi mereka mau membuktikan gitu. Jadi they challenge themselves and help others gitu kan.
Nah, itu kalau saya
Sambil fundraising.
Benar, iya. Jadi saya pikir itu bukan pendaki pun bisa gitu. Tapi memang butuh apa latihan gitu, training.
Nah, ini mungkin yang harus kita tanyakan karena ini merupakan sesuatu yang tidak semua.
Bisa melakukannya karena banyak resikonya juga ya.
Tapi saya lihat ini Putri kan cukup konsisten.
Tapi apa yang didapat ya, apalagi pertama kali mendaki, masih usianya masih muda, pramuka.
Apa perasaannya ketika mendaki dan akhirnya sampai di puncak sehingga membuat tertarik?
Kalau sekarang itu mungkin agak susah mengartikulasikannya gitu ya, tapi paling paling kerasa itu sense of.
Achievements and sense of confidence kalau Putri bilang gitu ya.
Cuman kalau di kecil dulu kan kita sebenarnya nggak terlalu milih gitu ya.
Oh, saya kan lahirnya di desa gitu. Saya juga biasa.
Ini bagian dari alam, bagian.
Bener, kayaknya kalau kita main di desa ya udah kita lari-lari di pematang sawah gitu, terus main-main di sungai.
Jadi waktu mau ikut pramuka juga camping kita senang-senang aja kayak main gitu kan.
Cuman memang waktu pertama kali naik Gunung Sibayak itu yang saya ingat nggak suka banget karena udah bangunnya pagi-pagi.
Mengejar sunrise, terus cramp, mungkin kita persiapannya kurang waktu itu kan gitu.
Tapi begitu sampai di puncak, kalau di Gunung Sibayak itu kan ada kawah belerangnya gitu kan.
Jadi kita udah dibilangin sih gitu kan, bawa telur gitu. Jadi kalau dimasukin bisa kerebus gitu kan.
Cuman ya udah kita bawa gitu.
Jadi walaupun udah ngedumel begitu sampai di atas senang gitu.
Dan untuk anak umur 13 tahun, pemandangan yang sunrise, bisa ngerebus telur itu sangat amazing gitu kan.
Jadi mungkin as I grow up.
Ingin merebus telur terus.
Bukan dia merebus telur, cuman mungkin as we grow up, jadi ada beberapa particular thing yang can amaze you as much as it did gitu kan.
Pastilah, apalagi ini merupakan alam dan kalau kita biasa tinggalnya di kota dengan lingkungan yang penuh dengan kemacetan dan polusi.
Itu sangat membahagiakan ya bisa naik ke puncak gunung.
Tapi tadi ada satu poin yang penting ya Putri, mungkin kita akan lanjutkan, persiapan itu paling penting ya.
Apalagi kalau kita sekarang sudah bicara mengenai puncak gunung yang tertinggi di dunia dan tentu saja dengan cuaca yang menantang dan sangat ekstrim.
Pasti banyak yang harus disiapkan ya. Tetaplah bersama kami.
Insight akan kembali sesaat lagi bersama pendaki gunung kita Putri Handayani.
Iya, Anda masih bersama Insight. Kita lanjutkan perbincangan mengenai suka duka mendaki puncak-puncak gunung tertinggi di dunia.
Saya ditemani oleh Putri Handayani, pendaki perempuan asal Sumatera Utara yang merupakan pendaki puncak dunia.
Bercita-cita ya untuk.
Yang Seven Summit sekarang sudah berhasil mendaki tiga summit.
Jadi kita summarize saja dulu, Seven Summit itu ada Kilimanjaro.
Dan ada Elbrus yang tadi kita lihat, dan di sini juga ada Everest.
Kalau tidak salah di Argentina. ya, insya Allah saya besok berangkat ya untuk.
Dan Vinson Massif Antartika dan juga Denali di Alaska.
Saya lihat Denali hanya dari jauh.
Oke, pasti setiap gunung ada karakternya itu sendiri, cuaca yang berbeda, dan juga dari segi tantangannya kan pasti berbeda.
Kilimanjaro, Elbrus, Kartens. Cerita sedikit mengenai tantangan dan persiapan untuk mendaki masing-masing gunung.
Kalau Kilimanjaro itu persiapan fisiknya waktu itu saya mungkin sekitar 3 bulan gitu.
Tapi 3 bulan itu juga intensitasnya masih kira-kira 5 days a week.
Terus sekalinya tuh cuma 1 jam gitu.
Itu jadi masih manageable.
Ininya, bentuk persiapan.
Banyak yang lari. Waktu itu saya belum sampai bawa-bawa beban gitu, belum untuk Kilimanjaro.
Tapi banyaknya cardio gitu sama strength training.
Tapi itu juga strength trainingnya cuma kayak dua kali seminggu.
Terus yang lainnya banyakan lari sama naik-naik tangga gitu.
Jadi kalau mendaki itu harus membawa beban sendiri ya, tidak bisa ada sherpa.

Itu makanya waktu Kilimanjaro saya belum sampai latihan-latihan bawa beban.
ada nah itu makanya waktu kilimanjaro saya belum sampai latihan latihan bawa beban

Nah, jadi makanya salah satunya Kilimanjaro itu manageable bukan secara terrainnya aja gitu kan ya.
Tapi juga karena infrastruktur secara komersial itu udah terbentuk di Kilimanjaro.
Jadi kalau kayak di Indonesia mungkin kalau kita ke Rinjani kan lebih manageable dan Semeru gitu.
Karena ada porter yang bisa bantu dibandingkan mungkin kalau kayak ke Binaiya.

Walaupun dia nggak terlalu tinggi, tapi kan kita harus take care everything.

Iya, jadi Kilimanjaro sebenarnya bukan pendaki profesional juga masih bisa ya.
Tapi harus ya persiapannya minimal harus secara fisik itu penting sekali.
Lima kali seminggu atau?
Waktu itu 5 kali seminggu.
Jadi ada rest day-nya 2 hari dan itu juga perharinya 1 jam sekitar itu kardio.
Jadi biasanya saya combine-nya strength, cardio sama flexibility.
Saya suka yoga biasanya kan biar stretching gitu.
Harus memang harus fit ya, harus prima kondisi.
Kalau karpet seperti apa?
Katanya kalau tidak salah Kartens agak menantang juga ya.
Biasanya naik ke sana terus pulangnya minta ini, minta tolong chopper.
Nah, kalau Carstensz ini sebenarnya di dunia juga terkenalnya untuk yang Seven Summit yang paling technical.
Jadi dia biasanya klasifikasi challenge-nya technical challenge dan physical challenge.
Physical challenge of course Everest karena tinggi banget, nggak ada oksigen gitu kan.
Tapi kalau technical challenge-nya ini Karsten yang paling technical.
Karsa kalau ngomong berapa ribu? 4.880.

Lumayan ya. Iya, benar.
Nah, itu harus membawa ini backpack sendiri?
Ada porter juga. Ada.
Jadi biasanya kalau di Carson sana ada suku Dani dan suku Moni yang bantu.
Nah, itu tergantung jalurnya juga gitu.
Saya waktu itu memang jalurnya dari bawah.
Nama desanya Swanggama yang Sugapa.
Jadi dari situ sampai ke base camp aja udah sekitar 6 hari.
Dan itu ngelewatin hutan-hutan yang lumpurnya selutut sepaha gitu kan.
Cuman ada jalur lain yang biasanya pendaki lain suka agak dekat ke salah satu perusahaan pertambangan di situ.
Jadi langsung ke base campnya itu nggak sejauh dari bawah gitu.
Cuman kan kita kelewat semua pemandangan-pemandangan indah dan pengalamannya gitu gitu kan.
Jadi kalau saya sih prefer yang tadi gitu.
Walaupun lebih agak sulit, cuman lebih menikmati gitu.
Karena jiwa pendakinya di sini memang.
Tapi kalau Carstensz itu banyak mix ice sama rock climbing.
Jadi harus pakai rope.
Nah, itu harus menggunakan sepatu yang khusus atau pakai krampon atau.
Kalau pas lewat tesnya yang terlalu. Tali dan lain sebagainya.
Biasanya kalau seasonnya beda-beda kan.
Di setiap tahun. Kalau waktu esnya memang susah di manage dengan trekking biasa.
Kita bawa krempon, jadi bisa dipakai.
Nah, Elbrus bagaimana?
Karena ini kan di Rusia.
Pasti cuacanya kan juga beda.
Apa yang dipersiapkan?
Elbrus itu saya banyak latihan beban.
Karena di Elbrus sebenarnya ada juga porter.
Tapi waktu itu saya mau challenge diri saya sendiri gitu sekalian untuk latihan.
jadi bisa naik
Bisa naik dari ski lift.
Nah, saya waktu itu naiknya dari utara karena nggak ada fasilitas-fasilitas kayak gitu kan.
Nah, jadi saya waktu itu saya masih tinggal di Dubai waktu persiapan Elbrus.
Nah, kalau di Dubai itu ada Ski Dubai yang di dalam mall.
Nah, itu kita setiap weekend ada trekking community.
Ya kita bawa, enggak, kita boleh naik turun slope-nya bawa beban pakai krempon. Berapa berat itu bebannya?
Biasanya 20 sampai 25 kalau saya latihan.
Dan itu isinya apa saja, nak?
Isinya mulai dari sleeping bag, personal gear, logistik.
Yang paling berat tuh biasanya air gitu.
Jadi kalau misalnya air kita bawa sampai 3-4 liter satu hari kan lumayan bebannya gitu.
Nah, itu kalau mendaki itu pasti tidak sendiri kan? Ada.
Ada siapa siapa timnya atau orang yang porter atau siapa yang merupakan tim yang mengantar atau berangkat sama Putri?
Kalau saya biasanya berangkatnya sendiri gitu.
Tapi nanti di sana ketemu sama professional guide-nya gitu.
Jadi professional guide-nya kan biasanya mereka punya porter, ada guide-nya.
Malah kalau kayak Kilimanjaro dia chefnya beda lagi yang masak sama porternya gitu.
Jadi tergantung logistik dari guide-nya kayak apa, itu saya ikut aja gitu.
Cuman dia paling bilang, oke, misalnya kita sediain makan untuk 3 kali sehari, terus kamu sediain snack atau apa gitu.
Tapi biasanya selalu sediain juga.
Nah, rata-rata untuk mencapai ke atas itu perlu berapa jam?
Atau bahkan sempat.
bahkan sempat berhari hari
Apalagi biasanya kan cuaca kan tidak bisa diprediksi ya kalau dalam mendaki ini.
Ini waktu di Carstensz itu saya total 12 hari naik turun.
Hari naik turun.
Iya, naik turun.
Karena itu juga waktu itu.
Lebih cepat mana, naik atau turun? Biasanya kan.
Turun juga harus Cepat banget.
Turunnya hanya beberapa hari saja begitu.
Naik ini kan sebenarnya kendalanya bukan cuma jarak dan slope ya.
Tapi juga aklimatisasi karena semakin oksigennya berkurang, kita
Nah, jadi sebenarnya.
Itu merasa vertigo atau altitude sickness?
Iya, biasanya kalau udah di atas 11.000 feet lah ya, sekitar 3.500 udah mulai berasa kayak numb sedikit, terus pusing-pusing, apa berair gitu.
Nah, itu kan kalau kayak gitu biasanya kita harus pelan-pelan terus aklimatisasi gitu kan.
Jadi kalau di gunung-gunung yang besar kita kebanyakan kita trekking high, misalnya kita coba test our body until
Misalnya 4.500, terus kita turun lagi tidurnya di 3.800.
Untuk menyesuaikan ya.
Ya, ini penting sekali, apalagi ini saya jadi ingin coba mendaki gunung.
Besok berangkat ke Everest.
Kita break sebentar, tapi ya tentu saja apa saja yang masih perlu dipersiapkan ya, khususnya untuk mendaki Gunung Everest.
Tetaplah bersama Insight, kami akan kembali bersama Putri Handayani sesaat lagi.
Iya, kembali bersama Insight, kita lanjutkan perbincangan masih dengan Putri Handayani, pendaki asal Sumatera Utara.
Yaitu mendaki.
Seven Summits atau tujuh puncak gunung tertinggi di dunia plus dua kutub utara dan selatan.
Ngomong-ngomong ya, ini kan Kilimanjaro sudah, Elbrus sudah, Kartens.
Perasaan ketika sampai di puncak masing-masing gunung itu apa sih sebenarnya?
Biasanya terharu banget gitu.
Kalau itu tuh semuanya soalnya struggle banget kan.
Kita udah berhari-hari di gunung gitu, terus kerja kerasnya capek.
Dan biasanya kalau summit day itu pasti yang paling susah gitu kan.
Itu the longest day di pendakian biasanya summit day kan bisa sampai 12 sampai 18 jam sendiri gitu.
Jadi kita biasanya bangunnya setelah tengah malam, terus baliknya lagi udah lewat maghrib gitu kan.
Itu sering sekali.
Rata-rata sih saya biasanya nangis kalau di puncak.
Tapi nangisnya itu lebih campur haru, senang.
Apa, cium tanah atau biasanya pasang bendera ya.
Biasanya bendera, terus meluk guide-nya yang sering kan.
Soalnya kalau saya kan lebih sering perginya sendiri gitu.
Susah cari partner yang mau.
Cari partner yang mau diajak gila.
Tapi Putri, suka duka atau pengalaman yang paling buruk, dan ini juga mungkin bisa menjadi inilah berbagi cerita bahaya atau hal-hal yang tidak diinginkan yang terjadi yang pernah Anda alami.
Kalau yang tidak diinginkan sih alhamdulillah.
Maksudnya dalam batas-batas yang ini ya, masih dalam ekspektasi kita itu memang ada gitu.
Cuman kalau yang tidak diinginkan sampai di luar ekspektasi kita itu belum pernah gitu. Paling kayak.
Tapi bahaya tetap ada kan?
Bahaya tetap ada gitu.
Jadi kayak Elbrus itu kan sebenarnya saya juga dua kali attempt-nya summitnya gitu.
Jadi waktu naik dari utara itu dia badai waktu summit day.
Padahal sebelum-sebelumnya itu udah cerah banget kan.
Nah, akhirnya kita udah 9 jam jalan itu masih di ketinggian 5.300 dan dia ada shelter di situ.
Kita udah 2 jam di shelter itu nggak apa, cuacanya nggak reda gitu.
Jadi kita nggak bisa ngelihat, paling yang depan aja kan kita pakai tali satu sama lain kan.
Nah, itu biasanya kalau udah begitu kita udah semuanya diam, menunduk dan berdoa gitu kan ya.
Biar cuacanya bagus.
Nah, itu ada gitu.
Kira kira persiapan selain persiapan fisik ya.
Apa apa saja yang harus disiapkan?
Apalagi ini kan ke puncak-puncak internasional di mana harus ada visa, harus ada asuransi mungkin dan lain sebagainya.
Apa apa saja yang disiapkan?
Yang jelas sebelum berangkat asuransi itu kalau saya wajib.
Jadi selalu setiap gunung yang saya pergi, saya nggak mau pergi kalau saya belum beli climbing insurance.
Karena di situ kalau ada emergency evacuations and so on gitu kan, itu penting banget.
Alhamdulillah sampai sekarang belum pernah dipakai.
cuman saya itu selalu berangkat
Saya itu selalu sedia.
Terus kedua itu pilih guide-nya juga kan.
Karena guide ini harus yang reputasinya bagus.
Dan kalau bisa yang dia punya afiliasi dengan lokal gitu.
Jadi kalaupun kita pakai international guide yang dia punya local affiliation.
Karena nggak ada yang lebih tahu kondisi lokal daripada guide lokal itu sendiri gitu kan.
Terus yang ketiga, kalau saya suka belajar rute dan ngelihat cuaca juga.
Jadi bisa diskusi.
Kita di gunung ada guide-nya.
Sewaktu-waktu kemungkinan kita nggak bisa rely on the guide gitu kan.
Saya banyak di saya sendiri belum pernah kejadian.
Tapi saya pernah dengar cerita yang malah guide-nya yang kena altitude sickness apa segala gitu.
Jadi kita kan juga harus bisa survive-nya kayak apa gitu.
Nah, saya sendiri selain yang naik gunung-gunung ini kan saya ambil.
Waktu itu pernah ikut technical climbing course di Himalaya satu bulan.
Itu semua untuk survive juga.
Terus cara-cara teknik manjat, rock ice climbing gitu semua.
Yang jelas nggak boleh takut ketinggian.
Kalau bisa jangan.
Jangan takut ketinggian.
Yang takut coba di.
Ini kedengarannya ini sebenarnya bukan hobi ya.
Jadi sekarang this is your life ya.
Apalagi traveling dan tempatnya jauh.
Dan memerlukan peralatan dengan biaya yang cukup mahal ini.
Bagaimana, ada sponsornya atau?
Kalau sekarang sudah ada pembicaraan dengan sponsor.
Kalau dulu saya sendiri gitu.
Jadi makanya projectnya juga agak lama.
Karena harus kerja dulu, terus nabung, terus berangkat gitu kan ya.
Jadi memang selain kayak Mbak Desi bilang tadi.
Physical dan mental.
Financial challenging banget gitu.
Nah, sekarang banyak yang tertarik juga untuk sponsori.
Belum final, jadi belum bisa diumumin gitu ya.
Cuman memang sekarang udah nggak pakai duit sendiri lagi lah gitu.
Udah banyak yang ngebantu gitu.
Kalau orang ingin mendaki satu aja salah satu gunung itu.
Misalnya di Denali ke Alaska.
Itu kan berarti kan harus jauh ya sana lokasi.
Kira-kira memerlukan biaya berapa ya secara realistis?
Masing-masing gunung itu beda-beda gitu kan ya.
Everest itu untuk ekspedisinya aja sekitar 65 ribu dolar.
Jadi hampir 1 M.
Belum ini ya, belum gear gitu.
Terus visa, flight dan segalanya itu.
Jadi mungkin bisa habis lebih dari 1 miliar.
Sama yang mahal itu nanti di Antartika.
Kutub itu dua-duanya di atas 50 ribu dolar.
Ini hobi yang mahal tapi kepuasannya juga tinggi.
Makanya mungkin salah satu tadi Mbak Desi nanya.
Bukan hanya physical dan mental.
tapi kalau menurut saya sih
Itu justru challenge yang kalau kita bisa overcome itu learningnya gede banget gitu.
Karena mau nggak mau cari sponsor juga.
What do you bring to the table gitu kan ya.
Jadi untuk manage itu.
Termasuk logistik perjalanan tadi.
Duitnya gimana nih dapatnya gitu.
Ya, kalau menurut saya ya bisa jadi perempuan Asia Tenggara pertama.
Indonesia pertama untuk menyelesaikan Explorers Grand Slam ini.
Saya rasa cukup meyakinkan.
Mental sebenarnya kan kalau fisik sudah dan biaya sudah.
Bagaimana ini, karena pada akhirnya kalau sudah dalam ya situasi yang sangat menantang.
Atau mungkin takut dan lain sebagainya.
Itu bagaimana meng overcoming it atau melewati ya?
Rasa-rasa takut ataupun putus asa atau capek?
Ini sebenarnya paling susah dijawab.
Karena kalau ditanya latihan mentalnya seperti apa gitu ya.
Itu kan latihannya apa ya, proses yang sudah terbentuk mungkin dari kecil.
Dari background dan apa yang kita lakukan sebelum-sebelumnya gitu kan ya.
Jadi makanya juga saya pikir ini kan salah satu project saya juga mau fundraising.
Untuk bikin sekolah alam di Papua gitu kan.
Yang dia pembelajaran science, technology, engineering, math berdasarkan alam dan lingkungan.
Saya pikir memang alam itu sangat mendidik kita gitu.
Karena di alam kan kita nggak.
Istilahnya mau makan nggak tinggal pesen gitu kan ya.
Jadi ada banyak pembelajaran dan di situ udah mulai sedikit-sedikit.
Dan akhirnya yang orang lain melihatnya uncomfortable, saya malah enjoy gitu kan ya.
Yang jelas target tahun 2018 ini empat gunung lagi itu bisa tercapai.

Bulan Juni insya Allah Denali.
Denali itu sebenarnya saya tahun lalu udah pernah coba, tapi badai.
Jadi hari ke-9 saya turun.
Terus nanti bulan.
Nanti bulan Desembernya Vinson Massif di Antartika dan Kutub Selatannya sekalian.
Nanti setelah itu kita panggil lagi ke Insight.
Supaya Putri bisa berbagi.
Semoga semua persiapan, peralatan, dan mental, fisik, finansial sudah.
Selesai sehingga Putri juga sukses.
Ya, sekali lagi terima kasih, Putri.
Dan pendakian gunung tertinggi kini tidak hanya digemari oleh orang dewasa ya.
Tetapi juga ternyata anak anak.
Nah, Insight akan membahasnya sesaat lagi bersama seorang narasumber lainnya yang juga gemar mendaki gunung.
Tetaplah bersama kami.
Iya, pendakian gunung tertinggi tidak hanya digemari oleh orang dewasa.
Kita juga patut berbangga karena seorang anak perempuan berusia 11 tahun asal Indonesia mampu mencapai salah satu puncak gunung tertinggi di
Dunia, yaitu Puncak Jaya Wijaya.
Atau Carstensz Pyramid.
Kanza Syahla namanya.
Tepat pada tanggal 15 Juli tahun 2000.

Mencapai puncak Carstensz Pyramid.
Yang berada di Papua. Dan saat ini.
Kansa sudah hadir di studio 3.
Cnn Indonesia bersama saya.
Tadi kita sudah mendengarkan pengalaman Putri.
Dengan impiannya untuk Seven Summits.
Ini Kansa luar biasa.
Tahun, tapi salah satu puncak.
Tertinggi sudah ditakluki.
Mulai mendaki sejak umur berapa?
Awal aku mendaki itu.
Umur 5 tahun. 5 tahun.
Aku diajak ayah naik Gunung Bromo. Mhm.
Nah, dari situ.
Waktu umur 7 tahun.
Aku diajak ayah naik Gunung Rinjani.
Di sana itu aku belum sampai puncak.
Baru sampai di Pelawangan.
Tapi aku udah seneng banget.
Aku punya tekad buat kembali lagi ke sana.
Nah, pokoknya dari situ.
Aku sering diceritain naik gunung sama ayah.
Dikasih tahu foto-fotonya.
Aku jadi punya ketertarikan sendiri.
Apa sih perasaannya, apalagi waktu pertama kali?
Sampai di puncak.
Kalau tidak salah kan Kansa katanya udah.
Seven Summit khusus di tujuh puncak Nusantara ya.
Apa sih perasaannya waktu pertama kali?
Sampai di puncak.
Perasaannya itu seneng banget.
Karena itu tuh.
Aku udah mimpin dari dulu banget.
Aku pernah mimpi.
Aku mau ke Kartens.
Akhirnya kecapai juga.
Itu semua berkat usaha aku.
Aku senang banget.
Bisa cerita pengalaman Kartens itu.
Dan apa waktu itu yang harus dipelajari?
Yang katanya tadi Putri, Mbak Putri ya.
Mengatakan itu salah satu gunung yang tersulit.
Yang ia pernah daki?
Kalau buat persiapan ke Gunung Kartens ini itu.
Kita beda karena.
Gunungnya itu teknikal.
Kita harus pakai tali.
Jadi kita harus belajar askender.
Di sana itu kita juga harus naik.
Selama sekitar 8 jam.
Itu ketinggiannya sekitar 600 meter.
Kita harus meniti talinya.
Untuk mencapai tebingnya.
Dan di sana itu aku sempat diguyur hujan salju.
Yang cukup dingin banget.
Untuk pengalaman pertama juga.
Tapi bajunya kan siap kan?
Udah siap semua.
Sarung tangan, topi segala macam.
Dan di Kartens itu.
Aku bener-bener yang pas udah sampai di puncaknya.
Waktu itu, Kansa?
Baru sampai ke puncak.
Berapa hari pendakian?
Itu pendakian kira.

kita itu dua hari itu berapa hari pendakiannya itu lima hari
Kita pakai buat aklimatisasi.
Itu tuh kita menyesuaikan.
Tubuh dengan suhu yang di sana.
Akhirnya kita naik-naik dan berusaha.
Akhirnya sampai di puncak juga.
Bagian yang paling sulit waktu itu?
Waktu mendaki Kartens.
Pada saat apa?
Aku pada saat.
Itu kita harus ngelewatin satu tali.
Yang bawahnya itu udah jurang semua.
Dan sebenarnya masih ada tiga.
Lagi yang lebih susah dari itu.
Jadi kita harus lompat dari satu tebing ke tebing yang lain.
Menantang adrenalin banget.
Sama siapa waktu itu?
Sama ayah dan tim juga.
Mau.
Luar biasa, luar biasa, tidak banyak ya.
Orang yang bisa mencapai Kartens itu sendiri.
Tapi persiapannya waktu itu latihannya di mana?
tapi persiapannya waktu itu latihannya dimana
Karena apalagi tadi dikatakan.
Naik pakai tali.
Turun pakai tali.
Dan lain sebagainya.
Itu tuh aku latihan.
Biasanya ada di tempat di UI.
Aku biasanya latihan climbing di sana.

Aku juga persiapan fisik yang kuat.
Karena gunung ini berbeda.
Ya udah aku bilang itu.
Udah berbeda dari yang lain.
Karena ini kita harus naik tebing yang.
Kita juga harus mempelajari literatur gunung tersebut.
Kita nggak boleh asal naik gunung aja.
Jadi kita udah tahu nanti di lapangannya kayak gimana.
Jadi apa apa saja yang waktu itu dipelajari tentang gunung itu?
Ya, tentang misalnya ketinggiannya berapa.
Candi ada pos-posnya apa aja.
Terus jalur gunungnya kayak gimana.
Jadi pada saat di lapangan nanti aku udah gak terlalu bingung. Wow.
Jadi Kansa sejak umur 5 tahun ya sudah mulai mendaki gunung.
Sekarang sudah sampai ke puncak Kartens itu sendiri.
Pas sampai di summitnya, di puncak gunung.
Apa pertama yang dilakukan?
Ketika setelah 5 hari berjuang dengan penuh susah payah.
Langsung berbicara Allahu Akbar.
Nangis haru pelukan sama ayah.
Itu udah gak kebayang banget.
Itu lagi hujan.
Kita udah nangis-nangis, sujud syukur.
Pemandangannya seperti apa waktu itu?
Pemandangannya waktu itu lumayan ada kabut ya.
Jadi nggak terlalu kelihatan, tapi sempat kelihatan juga.
Di bawah semuanya udah jurang semua.
Tapi kita merasa di titik paling tertinggi di situ.
Tapi dari segi bernafas dan lain sebagainya nggak masalah?
Enggak ada masalah.
Karena kita juga udah prepare tentang pernafasan-pernafasannya juga.
Jadi alhamdulillah nggak ada masalah.
Gak capek itu 5 hari berturut-turut?
Nggak merasa, aduh ayah ini capek.
Kalau capek pasti ada.
Tapi harus tetap semangat.
Karena kita di situ, kita harus bisa sampai di puncak.
Tetapi hakikat suatu pendakian adalah kita dapat kembali ke rumah dengan selamat.
Luar biasa.
Terus turun memakan waktu berapa lama?
Turun beberapa jam aja.
Hanya beberapa jam.
Hanya beberapa.

Wow, luar biasa. Dan ini kan perlu latihan fisik ya.
Tadi dikatakan oleh Kansa, apa apa saja latihan yang Kansa lakukan dan berapa lama?
Dan saya yakin kan Hamzah juga harus sekolah kan.
Sekarang baru sudah kelas 6 SD ya?
Nah, aku latihannya tuh biasanya squat, lari, jogging, berenang, naik sepeda.
Itu tuh aku lakuin selama kurang lebih 4.

Enggak, pas seminggu kira-kira 4 kali sampai 5 kali.
Karena kalau misalnya setiap hari juga nggak boleh kan.
Kalau misalnya sekolah, aku tuh naik gunung selalu di hari libur sekolah.
Jadi nggak pernah dibolos, nggak pernah di hari masuk sekolah.
Karena takut belajar nanti keganggu kan.
Nah, harus fit kan ya.
Harus hati-hati makannya, harus banyak olahraga dan lain sebagainya.
Ini kapan kamu waktunya untuk main atau bikin PR?
Kalau itu pasti ada waktunya, soalnya kan dijadwalin juga jam berapa dari jam berapa.
Gimana. Jadi udah ada jadwalnya, kita tinggal isi aja.
Jadi nggak kebentrok waktunya.
Terus ketika berhasil sampai di Kartens.
Itu gimana reaksi teman temannya Kansa, guru, pasti semua bangga ya?
Semuanya bangga, alhamdulillah sekolah juga support aku kan.
Teman-teman aku senang banget, pada nggak nyangka.
Iya, dan apalagi ini betul-betul dari segi fisik harus hebat ya, harus luar biasa.
Mungkin kira kira teman teman yang lain ada yang ingin seperti Kansa terinspirasi.
Aduh, saya mau juga deh daki gunung. Apa kira-kira yang biasanya Kansa?
Ceritakan sama teman-teman.
Teman-teman aku banyak banget yang pengen naik gunung, pengen naik gunung bareng.
Banyak yang nanya, emang di gunung tuh ada apa sih?
Banyak binatang-binatang nggak? Pasti pemandangannya bagus.
Bagus, tapi kalian harus latihan fisik dulu, harus ada persiapan-persiapannya juga.
Biasanya mereka itu sering banget ngajak aku buat naik gunung.
Nah, kalau naik gunung itu kan biasanya kan orang wah ini harus.
Capek, kakinya sakit dan lain sebagainya.
Kanza nggak pernah merasa itu sesuatu yang terlalu sulit atau terlalu menantang?
Ini bagaimana supaya semangatnya itu terus Jadi kalau misalnya ini nggak mau give up gitu.
Kalau misalnya aku udah capek, paling aku minta istirahat sebentar, paling 5 menit, minum, makan cemilan sebentar.
Terus nanti disemangatin lagi sama tim.
Aku juga punya tekad, jadi tetap semangat lagi.
Iya, jadi benar-benar kamu anak ayah kamu ya.
Ayah memang selalu mendaki dari dulu?
Ayah udah banyak menjelajahi gunung-gunung di Indonesia maupun luar negeri.
Ayah sering sharing cerita pengalaman ke aku dan aku juga jadi tertarik dengan hal itu.
Ini kan masih banyak kan gunung-gunung.
Puncak tertinggi di Indonesia sudah kamu lewati ya.
Dari tujuh puncak itu, ya selain Kartens, yang mana lagi yang menjadi favorit atau paling berkesan buat kamu?
Paling berkesan di Seven Summit itu aku ada Gunung Binaya.
Nah, jadi di Binaya itu aku melakukan pendakian maraton.
Jadi itu tuh pendakiannya sekitar 6 hari.
Dan turun dari situ kita.
Satu hari kita istirahat.
Besoknya langsung terbang ke Lombok naik Gunung Rinjani.
Wow, jadi pendakian maraton itu berarti terus menerus tanpa istirahat begitu atau?
Enggak, udah cuma dari Gunung Binaya sama Gunung Rinjani aja.
Nah, Gunung Binaya itu juga aku suka banget karena di sana itu pemandangannya indah banget.
Wow, luar biasa. Saya saja belum sempat itu mendaki gunung-gunung seperti itu.
Kansa umurnya baru 11 tahun, waktu itu jauh.
Umur berapa kamu waktu mendaki Binai waktu itu?
Binaya itu kira-kira umur 9 tahun.
Tahun ya.
Kita istirahat sebentar ya, tapi masih banyak yang kita perlu gali dari pengalaman kamu khusus mendaki 7 summit di Nusantara.
Kita akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami di Insight.
Ya, Anda masih bersama Insight dan saya juga masih ditemani oleh Kansa Syahla, pendaki Carstensz termuda di dunia.
Dan Kanza sekarang baru 11 tahun umurnya, tapi sejak berusia 9 tahun sudah mendaki Seven Summits di Nusantara.
Satu persatu kita.
Sebutkan Gunung Semeru ya, Latimojong, Kerinci, Binaya, Bukit Raya, Rinjani, dan Karsten tentu saja.
Tadi katanya Carstensz itu technical.
Artinya harus banyak manjat tebing dan lain sebagainya.
Jadi sudah paham ya cara-cara teknik-teknik pemanjat gunung itu?
Ya, sedikit-sedikit paham karena terus belajar, terus belajar.
Ya, dan ini memang diperlukan ya, apalagi kalau nanti.
Misalnya kita ke puncak-puncak Seven Summits yang internasional.
Tapi katanya baru-baru ini Kanza juga loser.
Sudah ditakluki. Bisa cerita?
Nah, jadi Gunung Leuser itu adalah gunung dengan trek terpanjang di Asia Tenggara.
Gunung itu estimasi harinya itu sekitar 10 hari sampai 14 hari.
Itu gunungnya keren banget, indah banget.
Banyak tumbuhan langka-langka.
Terus ada aku nemuin jejak harimau hampir setiap hari.
Di depan aku langsung ada Jaka Harimau.
Pertama kalinya aku awalnya agak takut-takut sih.
Tapi lama kelamaan aku jadi kepo juga.
Pengen lihat langsung harimaunya.
Banyak kambing.
Sempat lihat harimau?
Jejak Harimaunya.
Untung harimaunya enggak.
Itu jadi Kansa sendiri berapa hari mendaki Leuser ini?
Memang terpanjang ya katanya.
Aku itu sekitar 10 hari.
Aku lewat jalur baru itu namanya jalur Kansa.
Oh wow, ada jalur namanya jalur angsa, luar biasa.
Aku tim ketiga yang melewati jalur itu.
Dan termuda ya pasti.
Jadi waktu mendaki itu sambil foto-foto, apalagi kegiatannya?
Sempat mungkin membuat buku harian? Iya, aku
iya aku membuat buku harian juga
Jadi aku tulis waktunya, misalnya di sini tuh indah banget.
Aku jadi bukuin juga.
Pokoknya gunung itu benar-benar indah banget.
Aku baru pertama kali lihat bunga yang indah, yang aneh, langka gitu.
Lihat cakar beruang madu.
Macam-macam deh di sana itu kaya banget gunungnya.
Wow, luar biasa.
Ini mungkin teman-teman juga kalau bisa diajak ke sana ya.
Agar mencintai alam ya.
Kanza, setelah Leuser, apalagi?
Ini ya, kamu masih umur 11 tahun.
Ini akan menjadi profesi kamu atau kira-kira bagaimana?
Akan terus menerus ke depan, masih mendaki semua gunung kalau bisa.
Seven Summits?
Nah, program aku itu aku pengen bikin 7 gunung dengan trek terpanjang di Indonesia.
Kan misalnya ada Gandang Dewata, ada Leuser, ada banyak juga, ada Bukit Raya.
Nah, aku pengen nggali itu semua, pengen aku jelajahin semua.
Kalau misalnya udah aku jelajahin gunung-gunung Indonesia, aku juga pengen Seven Summit.
Minuman juga Ini harus.
Ini dicatat semua kan?
Harus menulis buku tentang pengalaman Kansa itu sendiri.
Kalau role modelnya ya.
Ya, papanya kan.
Tapi mungkin kalau melihat para pendaki explorer, pendaki gunung dunia, kira-kira siapa Kansa pelajari itu mungkin?
Dia itu pendaki Gunung Everest.
Tapi sana tuh dia nggak bawa oksigen.
Dia keren banget.
Dan di Indonesia aku idola banget sama ada dua orang cewek.
Juga. Tinggal satu gunung lagi, tinggal Gunung Everest.
Cita-citanya juga ingin menaklukkan.
Atau jangan-jangan nanti The Explorers ini apa yang akan dilakukan oleh Putri Handayani ya.
Kanza nggak pernah ada rasa takut misalnya?
Apalagi ya, yang jelas kamu nggak takut ketinggian ya.
Kalau rasa takut itu pasti ada.
Dan harus juga.
Karena kalau kita bisa nggak punya rasa takut.
Jadi gak ngerti.
Jadi nggak hati-hati.
Iya, jadi nggak hati-hati.
Karena dengan takutnya itu kita jadi waspada dengan keadaan apa pun itu.
Nah, siapa yang paling berperan mengajarkan Kansa untuk teknik teknis atau apa yang harus dipersiapkan?
Ini ayah atau papa atau ada juga mentor atau guru yang mengajar?
Karena ayah yang setiap hari ngajarin aku.
Misalnya tali simpul.
Cara naik gunung yang benar.
Ada juga teman-teman ayah yang ngajarin aku, mentor-mentor.
Susah atau enggak sih sebenarnya?
Kalau misalnya teman-teman.
Kansa ini kelihatannya wah ngeri ini susah.
Dan apalagi kalau harus berjalan sehari itu bisa berjalan berapa jam itu kalau mendaki gunung?
Minimalnya sekitar 8 jam nggak ya? 8.
Itu udah maksimalnya.
Dan kalau susah pasti susah, pasti capek.
Tapi kita harus tetap semangat terus karena kita udah nyampe di situ.
Tapi gimana cara menyemangati diri, apalagi misalnya kalau sudah capek dan sulit.
Aku biasanya melihat pemandangan itu aku udah semangat banget karena emang tujuan aku naik gunung itu kan biar aku jadi.
Membuat diri aku jadi tambah mandiri, tambah lebih baik lagi dari sebelumnya.
Aku juga pengen ketemu teman-teman lagi, teman-teman aku yang di desa di sana. Pengen ngeliat ciptaan Tuhan.
Itu sih yang
Sekarang udah punya banyak teman-teman yang punya hobi seperti Kanza.
Dan semakin banyak.
Alhamdulillah banyak.
Ada semacam ini grup pendaki.
Tips mungkin khusus bagi teman-teman yang ingin memulai.
Apa yang harus dipersiapkan, apalagi ini mungkin kalau untuk anak anak kan agak berbeda kan dengan orang dewasa.
Apa kira-kira yang Kanza rasa perlu diketahui ini sebelum mendaki gunung pertama?
Jadi yang pertama itu kita harus pelajari literatur gunungnya itu.
Jadi kita harus tahu misalnya ada daerah yang rawan di mana, posnya ada berapa.
Yang kedua, kita juga harus persiapan fisik.
Itu penting juga karena itu yang bakal membantu kita nantinya.
Kita kayak squat, lari.
Squat itu penting ya.
Iya, squat penting banget.
Paha dan kakinya.
Dan kita juga harus ngejaga semua kita, tubuh kita agar tidak sakit.
Nah, kita juga harus pakai.
Pakaian yang baik.
Nggak boleh yang asal-asalan ya, misalnya naik gunung kita pakai jeans celananya.
Karena kalau misalnya sepatu juga nggak boleh sepatu yang asal.
Karena kaki itu kan senjata utama kita di gunung nanti yang akan kita pakai.
Jadi harus kita jaga sebaik mungkin agar nggak luka, nggak lecet gitu.
Jadi kalau ini bawa ransel sendiri?
Kalau aku bawa daypack aja yang kecil aja.
Apa apa aja isi di dalam?
Biasanya ada topi, raincoat.
Kacamata, makanan dingin, minum.
Itu aja sih.
Pernah nggak di antara mendaki tujuh gunung dan termasuk Leuser itu jadi delapan ini.
Merasa sakit atau punya pengalaman yang sulit?
Ya, waktu aku mendaki Gunung Binaya itu, kan itu selama 6 hari.
Aku diguyur hujan terus-menerus.
Dan itu becek banget, blok banget.
Dan kaki aku sempat kena kutu air.
Jadi aku harus lepas sepatu, lepas kaos kaki, jadi pakai plastik gitu.
Iya, itu sakit banget, perih banget.
Tapi pelan-pelan alhamdulillah aku jalanin, alhamdulillah bisa.
Sampai ke puncak ya, nggak harus turun lagi.
Enggak, itu pas turun, itu hari terakhir kita harus nyampe di puncak.
Nyampe di desanya.
Ya pelan-pelan, walaupun sampai malam nggak apa-apa.
Yang penting bisa jalan aja.
Wow, luar biasa.
Kansa, nggak ada capeknya ya kamu ya?
Selain mendaki gunung, apalagi hobi kamu?
Atau jangan-jangan kamu udah gak ada waktu lagi?
Karena harus latihan, harus squat, harus lari.
Hobi aku suka banget baca buku.
Baca buku apa pun itu yang tentang, terutama tentang gunung itu juga sih.
Masak juga aku jadi sering.
Kamu suka masak?
Penting lah, apalagi nanti kalau di atas gunung ya.
Terus banyak sih hobi aku, naik sepeda, berenang.
Baru 11 tahun tapi sudah menjadi pendaki termuda, salah satu pendaki termuda di dunia.
Kita harus tepuk tangan ya.
Saya doakan semua cita-cita kamu terkabul.
Masih banyak gunung-gunung dengan ketinggian yang luar biasa menanti Anda.
Ya, memang suatu kebanggaan bagi Indonesia memiliki Srikandi-Srikandi yang berhasil membuktikan ketangguhan menaklukkan puncak-puncak tertinggi di dunia.
Sebuah petualangan yang harus menempuh berbagai resiko dan bahaya.
Namun, ekspedisi belum usai.
Cita-cita menjadi perempuan pertama di Asia Tenggara yang menjadi The Explorer Grand Slam semoga terwujud.
Dan menjadi persembahan bagi seluruh perempuan Indonesia agar selalu berani berkarya setinggi-tingginya.
Regenerasi pun bergulir, pendaki-pendaki cilik tanah air kini mengikuti jejak pendahulunya dalam mengukir prestasi di dunia pendakian.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok.
Anda juga dapat menyaksikan Insight di kanal YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa dan bye-bye.